Kenapa Pak Remon ngelarang saya untuk ketemu sama Lydia?
Kamu itu bisa sabar gak sih sedikit?
Sedikit aja sabar.
Kalau Lydia bebas untuk tidak bertanggung jawab sama kesalahan dia, Pak.
Untuk menghadapi Lydia yang licik itu.
Kita harus pakai strategi, Bu.
Gak begini caranya.
Main ke kantor-kantor dia aja.
Ini sama aja membuka peluang Lydia.
Untuk mengatur semuanya lagi pakai strategi, Bu.
Gue jadi khawatir sama Naomi.
Samperin kali ya?
Usus goreng, kamu mau ke mana?
Mau nyamperin mereka?
Manusia kulkas tuh ada momen romantis sama Naomi.
Tapi kan Rizky bawa Naomi ke ruang medis.
Artinya Naomi tuh kenapa-napa.
Naomi bisa mencairkan hati Rizky yang sedingin kulkas.
Kalau justru gue itu ngelihatnya beda.
Mereka berdua tuh gak ada chemistry-nya, tau gak sih?
Senyumnya si Naomi itu kayaknya fake deh.
Atau jangan-jangan lo iri ya?
Karena lo gak bisa gendong Citra kayak begitu.
Udah gak Citra sekarang.
Oh, lo mau bilang gue gendut?
Kok lu malah nyalahin gue sih?
Sekarang pacar gue gendut katanya. Wah.
Resah banget soalnya pacar gue sekarang gendut.
Nyebelin banget sih.
Cari cewek lain aja lu.
Semoga Naomi baik-baik aja.
Beneran baikan loh, Riz.
Syukur kalau udah enakan.
Lo kan dulu pernah ikutan karate.
Makanya lo ngerti kan cara nyembuhin kayak gini.
Kenapa gue mau ngelakuin ini sama Naomi?
Biasanya gue cuek banget sama dia.
Tadi dia lagi dibantu sama Tasya.
Rizky pasti sadar kalau apa yang barusan dia lakuin malah membuka peluang gue buat bisa masuk ke hatinya dia lagi.
Pelan-pelan Rizky bisa gue taklukin.
Kok kamu punya pikiran begitu ya?
Apa kamu memang ada niat jahat sama aku?
Ya udah, sekarang kamu suruh masuk aja ke ruangan saya.
Siapa tamunya tadi?
Aku gak akan kasih tahu Alex kalau Bu Nawang yang mau datang ke sini.
Kedatangan Bu Nawang ke sini akan aku jadiin momen untuk menjatuhkan Alex.
Ibu Nawang bisa langsung ke ruangan Ibu Lydia.
Ibu Lydia sudah menunggu di ruangannya.
Ada banyak pertanyaan yang mau aku tanyakan ke Lydia.
Semoga kali ini Lydia gak berkelit lagi dari aku.
Ibu tahu ruangannya?
Ibu lurus aja, nanti belok kiri, nanti ruangannya sebelah kanan.
Terima kasih ya.
Pak, Ibu, ada lagi yang bisa saya bantu?
Udah cukup, makasih ya.
Ibu, bunganya sudah saya taruh di mobil ya.
Terima kasih, permisi.
Kenapa Bu Nawang belum datang juga ya?
Padahal ini kesempatan aku untuk bisa menjatuhkan Alex di depannya.
Kamu itu lagi mikirin apa sih, Lydia?
Kayaknya kok kamu gelisah banget.
Vin, tamu saya masih di bawah.
Oh, jadi udah naik ke atas. Tapi kok belum masuk ruangan saya ya?
Ya udah, kalau gitu saya ke bawah temui dia.
Jangan-jangan Bu Nawang malah pergi.
Padahal aku sangat menantikan momen ini.
Siapa sih tamu yang lagi kamu tunggu itu?
Kayaknya penting banget orangnya.
Sampai kamu mau bela-belain turun untuk jemput dia.
Aku rasa kamu gak perlu tahu ya.
Ada apa sih sama Lydia?
Gak biasa-biasanya dia bersikap kayak gitu sama aku.
Aku jadi makin penasaran.
Sebenarnya siapa tamu yang dia tunggu itu?
Tadi ada tamu saya yang namanya Bu Nawang.
Sepertinya tadi saya udah arahkan ke ruangan Ibu.
Oh, jadi dia udah ke atas sekarang.
Tapi dia belum sampai ke ruangan saya tuh.
Ya udah gak apa-apa.
Ke mana perginya Bu Nawang?
Kalau dia udah naik dari tadi.
Harusnya dia udah masuk ke ruanganku.
Kenapa Pak Raymond ngelarang saya untuk ketemu sama Lydia?
Kamu itu bisa sabar gak sih sedikit?
Sedikit aja sabar.
Kalau Lydia bebas.
Untuk tidak bertanggung jawab sama kesalahan dia, Pak.
Untuk menghadapi Lydia yang licik.
Gitu.
Kita harus pakai strategi, Bu.
Gak begini caranya.
Main ke kantor-kantor dia aja.
Ini sama aja membuka peluang Lydia.
Untuk mengatur semuanya lagi.
Pakai strategi, Bu.
Suara saya agak kasar tadi, saya nggak sengaja.
Beneran saya nggak sengaja, maafin ya.
Saya tuh cuma mau masalah ini cepat selesai, Pak.
Dan kebenarannya terbuka itu aja.
Saya cuma mau itu, Pak.
Saya mengerti perasaan kamu.
Saya kan pernah janji sama kamu berulang-ulang kali.
Saya akan usut tuntas semuanya untuk kamu.
dan satu lagi
Dan satu lagi.
Saya minta maaf kalau saya melarang kamu ketemu Lydia.
Saya takut kamu gegabah.
Saya itu cuma penasaran.
Saya pengen tahu sebetulnya alasan Lydia itu apa.
Dia memperlakukan saya seperti ini, Pak.
Iya, saya tahu, tapi biar polisi mengungkap semuanya dulu.
Apa yang mau diungkap, Pak, kalau Lydianya udah bebas?
Lydia itu tidak bebas.
Saya tegaskan lagi ya.
Matahariku, bulanku, cintaku.
Dia itu tidak bebas tapi ditangguhkan.
Dan itu artinya polisi akan mengambil berkas-berkasnya dulu semua.
Mengumpulkan berkas-berkasnya untuk di pengadilan.